Presiden Donald Trump tengah mengevaluasi perdagangan Amerika Serikat khususnya bagi negara kita Indonesia.
Pemerintahan Trump mengevaluasi kelayakan Indonesia untuk memperoleh manfaat skema Generalized System of Preferences ataupun juga GSP.
Berdasarkan data United Nations International Trade Statistics Database, Indonesia menikmati surplus dagang hingga 9,59 miliar dolar Amerika dengan Amerika Serikat sepanjang tahun 2009.
Lantas seperti apa proteksionisme ala Presiden Trump ini berdampak bagi perdagangan dan juga fundamental ekonomi Indonesia?
Ke depan? Kami akan membahas dengan lebih dalam lagi khusus untuk Anda pada pagi hari ini. Kita lihat bersama kita dengan sebuah judul pagi hari ini, yaitu Anak Bawang Tatap Perang Dagang.
Mengapa kita menyebutkan anak bawang menatap perang dagang? Referensinya adalah anak bawang itu adalah Indonesia, mengapa Indonesia, dan kemudian ini adalah Amerika Serikat.
Mengapa kita menyebut diri kita anak bawang? Bahwa faktanya memang nilai perdagangan Amerika Serikat jauh lebih besar, populasi Amerika Serikat jauh lebih besar, tentu perekonomian juga lebih besar, dan tidak hanya itu, mereka juga sudah masuk dalam negara maju dengan pendapatan per kapita yang sudah di atas 12.000 dolar Amerika per kapita ya.
Jadi sementara kita masih 4.000 dolar per kapita. Kemudian kalau Amerika Serikat sudah lebih dari 12.000 dolar Amerika Serikat per kapita dan kemudian.
Jangan lupa juga per tahun ya, dan jangan lupa juga populasinya juga Amerika Serikat lebih besar dari Indonesia. Tentu saja dengan karakteristik itu wajarlah kemudian kita menyebut kita diri Indonesia sebagai anak bawang.
Lalu yang menarik lagi adalah apa yang dimaksud dengan GSP.
Jadi belakangan mungkin Anda ramai membaca di headline sejumlah pemberitaan mengenai Amerika Serikat akan mencabut untuk keringanan potongan biaya impor masuk produk-produk Indonesia.
Ke Amerika Serikat. Sederhananya adalah diskon produk impor asal Indonesia akan dievaluasi oleh Amerika Serikat. Dan salah satu yang menjadi poin utamanya adalah produk yang disebut dengan Generalized System of Preferences atau GSP.
Apa yang dimaksud dengan GSP menjadi yang awal sekali harus kita pahami agar kita tahu ke mana arah evaluasi GSP dilakukan oleh pemerintahan Trump.
Apa yang dimaksud dengan GSP?
JSP tersebut adalah diskon tarif.
Impor produk untuk masuk ke Amerika Serikat, termasuk Indonesia.
Jadi ada sebuah skema yang disebut GSP dan di situ tertata ya tarif-tarifnya berapa, produknya apa, jenisnya apa gitu ya.
Karena kalau Indonesia sendiri kita masuk dalam kategori A ya.
Kategori A itu nanti ada beberapa jenis sesungguhnya.
Namun sebelum ke sana kita lihat apa yang disebut dengan kebijakan dagang unilateral, yaitu kebijakan dagang sepihak.
Jadi negara maju biasanya boleh saja membuat sebuah aturan untuk
Membantu negara berkembang dan juga miskin.
Jadi ada yang berkembang, ada juga yang miskin gitu ya.
Agar ekonomi di negara tersebut bisa lebih baik dan juga bisa lebih kompetitif ketika masuk ke pasar Amerika Serikat ya.
Dan itulah yang disebut dengan GSP.
Jadi skema diskon produknya apa, kemudian jenisnya apa, lalu berapa diskon tarifnya, itulah skema yang ada dalam GSP.
Dan ini tengah direview oleh pemerintah Amerika Serikat.
Kemudian kita bertanya, kenapa
kemudian kita bertanya kenapa sih amerika serikat
Sebenarnya kalau kita berbicara dari kacamata Amerika Serikat, dalam hal ini misalnya Presiden Trump, wajar saja karena mereka defisitnya pada Januari 2018 saja misalnya.
Amerika Serikat itu menyentuh defisit terbesar selama 9 tahun sejak Oktober 2008 misalnya.
Mereka menyentuh angka yang cukup signifikan ya.
Kita lihat angkanya itu mencapai 56,6 miliar.
Jadi ini adalah defisit.
Ini adalah defisit Amerika Serikat.
Saya mencoba kita memahami apa yang ada di kepala seorang Presiden Trump.
Wajar aja gini loh, dia kasih kemudahan.
Dia kasih diskon, kita kasih diskon kalau mau jual ke kita, kita kasih deh diskon gitu.
Tapi seiring waktu belakangan negara yang dikasih diskon dia surplus terus.
Karena Indonesia terhadap Amerika.
Serikat juga sudah surplus untuk perdagangannya.
Artinya udah dikasih diskon, kita udah bantu sampai pada level dia harus review.
Karena dia sudah defisit, karena twin defisit masih terjadi di Amerika Serikat ya.
Dan salah satu yang dari bagian dari itu adalah defisit neraca dagang.
Defisit neraca dagangnya sudah tumbuh sangat signifikan 56,6 miliar hingga Januari.
Miliar loh defisit dagang Amerika Serikat terhadap negara-negara lain.
Maka dia melakukan review dan bahkan itu tumbuhnya sangat signifikan ya.
Jadi udah wajar gitu loh kalau dia mau nge-review.
Lawong dia ngasih diskon, terus dia malah rugi.
Ya kan wajar aja kita nge-review, bener nggak sih saya ngasih diskon nih karena saya juga udah terdera rugi nih.
Jadi saya harus melakukan review.
Dan kemudian masih terkait hal tersebut, saya bawa Anda ke sini.
Nah, apa yang diperoleh oleh Indonesia dari GSP tadi, skema untuk kemudahan memasukkan barang ke Amerika.
Serikat ke negara maju tadi.
Yang diperoleh Indonesia dari Amerika Serikat adalah kita mendapatkan potongan bea masuk untuk 3.500 produk Indonesia yang masuk ke Amerika Serikat.
Jadi ada potongan gitu loh.
Harusnya misalnya kalau kita impor di sana, kita ekspor ke sana, kita tuh misalnya ada biaya masuknya misalnya berapa persen terhadap produk itu.
Tapi kalau ini enggak, ada yang dibebaskan, kemudian ada yang dikurangi gitu loh. Apa
Apa dampaknya kalau kita dapat potongan?
Maka harga barang-barang kita kompetitif masuk ke pasar Amerika Serikat dengan jumlah penduduk yang besar gitu loh.
Utamanya tekstil, barang-barang buatan Indonesia, pabrik-pabrik Indonesia dieksporlah ke Amerika Serikat.
Ketika itu diekspor dengan kemudahan bea masuk, maka kita dari 3.500 produk kita kompetitif, harga kita jadi nggak mahal.
Kalau harga nggak mahal, teori pasar biasa, orang akan beli dengan kualitas yang baik.
Harganya murah.
Maka orang beli, kalau orang beli dan kuantitas ekspor kita banyak, maka itu akan memasukkan devisa.
Harusnya di atas kertas memasukkan devisa ke Indonesia sehingga neraca dagang kita menjadi naik.
Itu loh sederhananya.
Tapi kalau misalnya kemudian potongan bea masuknya ini tidak lagi diberlakukan, tidak ada diskon lagi gitu.
Maka harga kita itu menjadi mahal. Ya.
Dengan harga mahal kita nggak kompetitif untuk bersaing dengan produk-produk serupa.
Misalnya ada dua baju.
Satu made in Vietnam, satu made in Indonesia.
Made in Indonesia harus bayar bea masuk, harganya 100 ribu, sementara Vietnam bisa jual 500.
Kualitasnya sama, Bo.
Jadi kita akan beli yang harganya nggak terlalu mahal gitu loh.
Jadi kita nggak bisa lagi berkompetisi gitu.
Dan itu tentunya kalau orang nggak beli kuantitasnya jadi sedikit, orang tetap beli mungkin, tapi kualitasnya nggak sebanyak sebelumnya.
Maka akan memasukkan devisanya juga jadi sedikit.
Kalau devisanya masuk sedikit, maka.
Neraca dagang kita, ya, neraca dagang kita akan mencatatkan ekspor yang tidak begitu baik.
Akibatnya mungkin saja menjadi makin lebar gitu loh untuk defisit neraca dagang kita gitu ya.
Saya akan lebih teknis nanti di slide terakhir.
Dan kemudian saya kembali ke JSP dari 3.500 produk tersebut.
Sektor-sektor yang mendapat hal tersebut adalah agrikultur, tekstil, garmen, dan perkayuan ya.
Termasuk juga misalnya kertas, aluminium alloy, dan lain sebagainya.
Lalu kita lihat selanjutnya, ini dia yang menjadi kemudian disebutkan kita mengambil dari data dari Kamar Dagang Indonesia ya.
Kita lihat ini adalah periode 2016 misalnya data ini.
Kita lihat nilai, lalu kita mulai meraba-raba.
Kalau misalnya Amerika Serikat dia akan mereview kan, meskipun dia mendengarkan juga menerima masukan gitu.
Tapi kalau kemudian dia mengimplementasikan untuk memotong biaya masuk tersebut atau memangkas biaya masuk tersebut.
GSP tersebut seberapa signifikan akan memukul perdagangan Indonesia, pelaku industri di tanah air.
Kita lihat ya, total ekspor RI menuju Amerika Serikat pada tahun 2016 itu total ekspornya ada 20 miliar dolar Amerika.
Ya, 20 miliar dolar Amerika. Dan potongan tarif yang didapat dari GSP tadi adalah 1,8 miliar dolar Amerika.
Jadi itulah yang disebutkan tidak terlalu khawatir berlebihan.
Tapi saya mengapresiasi yang dilakukan oleh Presiden Jokowi dengan merapatkan barisan langsung hari ini di Bogor harus dilakukan langkah antisipasinya.
Kenapa? Ke sini dia.
Kenapa kita harus jaga ke sini?
Kita harus jaga karena dia akan berkaitan dengan persepsi publik.
Dan kemudian persepsi pasar.
Dan kemudian juga akan seberapa besar berpengaruh terhadap ekspor impor.
Jangan lupa kita sudah pada data terakhir dari BPS menyebutkan defisit kita 1,5 miliar dolar.
Ini defisit neraca dagang ya.
Dan kemudian, oke, jelek banget tulisan saya ya.
Oke, defisit neraca dagang, tapi kemudian kalau neraca dagangnya defisit, maka neraca dagang ini menjadi salah satu determinan untuk menghitung ataupun untuk menentukan.
Defisit neraca transaksi berjalan.
Nah, ini yang berbahaya.
Ya, defisit neraca transaksi berjalan.
Dan ini ketika defisit neraca transaksi berjalan ini.
Kelihatan nggak sih? Oke, saya jelaskan aja ya verbal ya.
Jadi ini yang dikhawatirkan.
Itulah mengapa Presiden kemudian bergerak cepat memanggil semua kementerian di bawah Kementerian Perekonomian.
Dan kemudian kita lihat negara ekspor impor Indonesia hingga data terakhir misalnya menurut Badan Pusat Statistik Amerika Serikat itu menyentuh.
Ekspor non migas kita 1,57 miliar dolar Amerika dan berada pada posisi kedua sebagai destinasi utama untuk ekspor produk-produk Indonesia.
Dan menurut dibandingkan yang lain ya, kemudian oke, ini non migas saja, tapi kemudian untuk impornya walaupun Jepang merupakan destinasi utama sebagai untuk ekspor, tapi untuk impornya kita masih defisit.
Nah, yang menarik adalah Amerika Serikat.
Dan secara keseluruhan negara-negara yang menciptakan surplus bagi neraca dagang Indonesia adalah Amerika Serikat.
Jadi begitu penting Amerika Serikat bagi perdagangan Indonesia.
Karena produk-produk kita banyak yang dijual di Amerika Serikat ya.
Dalam beberapa produk ya, utamanya tekstil, garmen yang barang jadi, setengah jadi, bahan baku gitu ya. Dan.
Dan jangan lupa ya, tadi agrikultur, garment, tekstil, tiga industri ini adalah industri yang banyak menyerap tenaga kerja.
Jadi ketika ini terpukul, ketika ini tidak mendapatkan lagi kelonggaran dari Amerika Serikat, pemerintah harus gesit, lincah untuk bergerak.
Strategi apa yang harus digunakan segera? Apakah melakukan negosiasi dengan gesit, mengirim langsung delegasi Indonesia ke Amerika Serikat untuk bernegosiasi ulang?
Ataukah ada alternatif-alternatif lain yang bisa kita tempuh?
Karena kondisi perekonomian global yang serba tidak pasti seperti saat ini membutuhkan sebuah.
Kebijakan taktis yang terukur dan bisa menjaga perekonomian Indonesia di tengah lagi pelemahan nilai tukar rupiah agar Indonesia masih mampu memutar roda perekonomian sesuai dengan target-target ekonomi pemerintah dan juga menjaga, yang paling penting ini, menjaga fundamental perekonomian Indonesia berada pada level aman.